Indonesia memiliki sumber harta karun tambang terbesar ke-6 di dunia.
Harta karun yang dimaksud adalah bauksit.
Bauksit merupakan komoditas tambang yang bisa diolah menjadi produk bernilai tambah besar.
Dan dicari banyak pihak.
Dan kita akan coba membahas mengenai boksit ini.
Kalau kita bicara mengenai boksit ini adalah sebenarnya adalah tambang rebutan.
Kalau kita lihat ya, ini ditemukan di Perancis di 821 di kota yang disebut dengan Les Baux.
Nah, mungkin kita semua sering mendengar nama boksit tapi tidak tahu ya boksit itu gunanya untuk apa.
Salah satu kegunaan boksit yang paling penting adalah mungkin biasanya kita peralatan masak nih.
Kalau ibu rumah tangga ya.
Peralatan masak di rumah tangga menggunakan aluminium dan ini rata-rata menggunakan bahan bauksit.
Kemudian juga kemasan makanan.
Nah, kita juga tidak bisa lepas dari boksit.
Begitu penting ya energi teknologi.
Mineral yang dilakukan oleh boksit ini ketika nanti diolah.
Dan mengapa ini menjadi penting?
Karena ternyata kita memiliki potensi yang cukup besar.
Kalau berdasarkan data dari Bank Indonesia sendiri.
Di boksit ini sendiri di tahun 2022 ini kita ekspor sebanyak 628 juta dolar untuk hasil boksit sendiri.
Jumlah yang cukup besar.
Nah, boksit biasanya ditemukan di negara-negara.
Nah, ini negara yang paling tepat banget nih, salah satunya Indonesia.
Makanya kita akan coba membahas negara penghasil boksit terbesar.
Kalau kita lihat di sini ada Australia 110 juta ton.
Kemudian juga Tiongkok, kemudian Gina, Brazil.
Dan yang nomor 6 adalah Indonesia.
Bauksit sendiri memang salah satu lapisan yang menarik.
Sebenarnya kalau kita bicara mengenai boksit kan.
Tapi PR-nya sebenarnya adalah bagaimana.
Menciptakan bauksit itu untuk sejumlah bahan bahan mineral lain yang tadi seperti saya katakan.
Salah satunya aluminium.
Bauksit ini di dalamnya ada lapisan disebut dengan bauxite.
Kemudian lagi diaspora.
Biasanya bukan diaspora warga negara di asing ya.
Dan yang terakhir mengandung gipsip.
Nah, material-material ini adalah material-material yang penting yang digunakan tadi.
Salah satunya untuk peralatan masak.
Kemudian juga untuk
Itu semua salah satunya banyak menggunakan aluminium ataupun dengan bagian dari bauksit sendiri.
Yang sudah menggunakan teknologi untuk diolah lebih dalam lagi.
Nah, kalau kita bicara mengenai provinsi ataupun daerah-daerah mana saja yang menghasilkan boksit terbesar.
Kita lihat nih di sini ada Kalimantan, Sumatera, dan Jawa.
Wow, jumlahnya cukup besar sekali ya.
Cadangan logamnya aja mencapai 700 juta ton.
Kemudian sumber daya logamnya 1,5.
Begitupun juga dengan sumber daya bijinya mencapai 3,3.
Kalimantan paling banyak di Kalimantan Barat.
Mungkin di kota Singkawang gitu ya, Pontianak dan sekitarnya.
Kemudian di Sumatera juga.
Ini yang paling menarik kalau kita bicara mengenai Sumatera.
Di sini salah satu kota yang sering kali menjadi pusat produksinya adalah kita sebut di sini Sumatera Selatan di Kabupaten Labuhan Batu.
Ini Labuhan Batu ya.
Kemudian juga kita lihat di Jawa.
Ini merupakan hasilnya tidak sebesar dari Kalimantan maupun Sumatera.
Tetapi ada 90,7 juta ton.
Jumlah yang cukup signifikan yang kita bisa melihat dari ini.
Nah, ini daerah-daerah penghasil boksit.
Kepulauan Riau tadi di Sumatera, kemudian juga Sumatera Selatan, Labuan Batu, Bangka Belitung, Kalimantan Barat.
Tadi seperti saya katakan ada Singkawang, kemudian juga ada Pontianak, kemudian kalau di Kepulauan Lingga, Tanjung Pinang, dan Karimun.
Ini untuk di Kepulauan Riau ya.
Bangka Belitung dan Kepulauan Riau ini merupakan penghasilan cukup signifikan dari semua boksit dan sumber daya mineralnya.
Nah, memang kalau bicara mengenai alam menyimpan kekayaan yang tidak pernah ada habisnya untuk kita gali.
Tapi kita juga harus tahu bagaimana Indonesia memiliki kekayaan alam berupa bahan pertambangan, baik itu pertanian hingga perkebunan yang melimpah.
Bahkan rencananya di tahun 2023 Presiden Jokowi juga akan menghapuskan ekspor timah.
Karena kita tahu sendiri timah, nikel, dan boksit.
Merupakan sumber mineral di tanah air.
Dan kekayaan alam ini seharusnya dioptimalkan melalui hilirisasi guna meningkatkan kemakmuran rakyat.